Sudah ada Kepala Sub Bidang Peringatan Dini Cuaca BMKG, yakni Pak Agi Wandala Putra.
Selamat malam, Pak Agi.
Halo, selamat malam, Mbak. Iya.
Pak Agi, bagaimana ini potensi cuaca ekstrim di Indonesia?
Wilayah mana saja yang kira-kira akan mengalami cuaca ekstrim?
Pembagiannya seperti apa nih Pak?
Baik, Mbak Mevri, saya coba sampaikan bagaimana sebetulnya kondisi cuaca pada sore hingga malam hari ini.
Karena kami BMKG memantau hujan dengan intensitas tinggi sedang terjadi di beberapa kawasan.
Kalau boleh saya coba sampaikan sekaligus status siaganya.
Yang pertama yaitu masyarakat yang ada di sekitar Provinsi Bengkulu, kemudian juga di Sumatera Selatan dan juga Lampung.
Ini karena terpantau hujan lebat sedang mengguyur ya di beberapa lokasi di sana.
Kemudian juga selain itu wilayah Bangka Belitung yang sudah semenjak dari pagi ya diguyur hujan.
Ini kita masih melihat.
Potensi hujan masih berpeluang ya terjadi hingga malam ini.
Dan yang berikutnya yaitu kondisi hujan lebat yang juga terjadi di wilayah Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, dan juga Kalimantan Selatan.
Kalau kita lihat curah hujan ini juga bisa berlangsung selama petang hingga dini hari nanti.
Dan kondisi ini yang menjadi catatan bahwa tidak hanya di wilayah yang saya sebutkan tadi, tetapi juga di wilayah Jawa.
Kita memantau curah hujan cukup.
Tinggi juga terjadi di Provinsi Jawa Tengah dan juga daerah-daerah di sekitar Jawa Timur.
Nah, kalau kita lihat distribusinya, daerah-daerah yang saya sebutkan tadi ini masuk kategori waspada hingga siaga.
Karena curah hujan yang terjadi juga dengan intensitas sangat tinggi ya Mbak Mevri.
Dan beberapa wilayah juga masih disertai angin kencang, Mbak Mevri.
Ya, Pak Agi, kalau kita bandingkan dengan kondisi curah hujan yang terjadi pada 1 Januari 2020 lalu.
Kan memang sempat terjadi kemudian menyebabkan banjir di sejumlah wilayah.
Nah, ini bagaimana perbandingannya dengan curah hujan saat ini, Pak?
Apakah kemudian lebih tinggi atau seperti apa, Pak?
Nah, ini perlu kita jelaskan juga bahwa curah hujan tinggi yang sebelumnya telah melanda Jakarta ya.
Untuk saat ini alhamdulillah ancamannya sudah jauh berkurang.
Dan kita melihat wilayah Banten yang masih berpeluang hujan dengan intensitas lebat pada hari ini.
Dan di wilayah Jabodetabek dengan intensitas ringan hingga sedang ya secara umum.
Nah, kondisi ini artinya cukup baik untuk kawasan Jabodetabek.
Karena meskipun mendung tapi tidak menghasilkan curah hujan dengan intensitas tinggi.
Tetapi kalau dari kategori sangat lebat hingga ekstrim ya, Mbak ya.
Ini kami sampaikan ya peringatan dininya untuk saudara-saudara kita yang ada di Bengkulu, Sumatera Selatan.
Sebagian Sumbar, dan juga daerah-daerah di Kalimantan.
Karena kalau kita lihat bahwa konsentrasi hujan terbesar akan terjadi di malam hari ini untuk kawasan-kawasan tersebut.
Dan bahkan pantauan kami pun juga sampai detik ini kita masih melihat curah hujan tinggi meliputi.
Kawasan-kawasan yang tidak hanya di Jawa ya, tetapi di Pulau Sumatera dan juga Pulau Kalimantan tadi begitu.
Baik, kalau tadi Bapak menyampaikan memang kalau untuk kawasan Bengkulu, Sumatera Selatan, Sumatera Barat, dan beberapa wilayah di Kalimantan ini kan puncaknya.
Curah hujan tertinggi atau cuaca ekstrim akan berlangsung hingga malam ini.
Kalau untuk daerah lain ini kapan puncak dari curah hujan tinggi atau cuaca ekstrim ini, Pak?
Baik, saya akan coba sederhanakan ya informasinya. Ketika kita melihat di periode awal tahun kemarin konsentrasi hujan.
Ada di Jawa, kemudian di hari ini saudara-saudara kita di wilayah pesisir barat Sumatera dan juga Kalimantan dilanda hujan dengan intensitas sangat tinggi.
Nah, ini besok ya, besok kita perlu waspadai juga.
Yang pertama kembali lagi-lagi daerah di sepanjang pesisir barat Sumatera, Mbak.
Karena kalau kita lihat hujan akan kembali turun dengan intensitas sangat tinggi meliputi tadi Sumatera Barat, Bengkulu, hingga sebagian Lampung dan Sumatera Selatan.
Ini catatan yang penting karena seperti kita ketahui.
Banyak sekali daerah-daerah di kawasan pesisir barat Sumatera ini memiliki karakteristik lereng.
Kemudian juga banyak sekali daerah-daerah sungai yang sering kali juga terjadi banjir bandang.
Nah, yang menarik adalah mulai besok kondisi ataupun kejadian hujan ekstrim ini akan bergeser.
Yang sebelumnya terkonsentrasi di Jawa akan muncul peluang hujan yang muncul di sekitar wilayah Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah.
Dan satu lagi yaitu fokus ke wilayah Sulawesi, Mbak.
Sulawesi Selatan, Sulawesi Barat, Sulawesi Tengah ini akan juga dilanda intensitas hujan yang tinggi.
Ini tidak lepas dikarenakan pengaruh sumbernya, yaitu daerah ataupun bibit siklon tropis yang masih mempengaruhi kondisi cuaca di Indonesia.
Meskipun dia jauh sebetulnya berada di sebelah barat ataupun di sebelah selatan Pulau Timor.
Tetapi dampaknya yaitu berupa daerah-daerah pertemuan angin yang sangat signifikan.
Nah, BMKG terus memantau bagaimana sebetulnya pergerakan.
Pergerakan pertumbuhan awan yang cukup intensif ini, dan kita lihat untuk besok memang bergeser ke Kalimantan dan juga Sulawesi bagian selatan.
Nah, baru nanti kemudian di periode tanggal 16 ya, 16, 17 kembali Jawa akan terjadi intensitas hujan yang cukup tinggi kembali.
Baik, tadi kan Bapak sempat menyatakan memang beberapa hal harus diwaspadai, di antaranya untuk daerah yang memang konturnya itu dekat dengan lereng.
Itu potensi longsor bisa terjadi.
Banjir bandang dan lain-lain.
Hal-hal lain apa saja Pak yang juga harus diantisipasi dari adanya peringatan dini cuaca ekstrim ini?
Dan apa kemudian yang bisa dilakukan oleh masyarakat untuk menghadapi hal tersebut?
Singkat saja, Pak.
Baik, satu hal yang menjadi catatan sangat penting bahwa karakternya sekarang adalah curah hujan yang meskipun dia kadang intensitasnya rendah, tetapi durasinya cukup lama.
Nah, karakter seperti ini yang perlu kita waspadai untuk terkhusus daerah-daerah yang memang mudah sekali terjadi genangan ataupun terdampak oleh banjir bandang.
Nah, kembali BMKG menghimbau untuk warga yang memang sudah mengetahui daerahnya rentan akan banjir bandang, kemudian juga longsor ini agar berhati-hati.
Betul ya, karena dengan karakteristik seperti di pesisir barat Sumatera ini akan meningkat hujannya dan terus continuous dalam beberapa hari ini.
Ini biasanya kerentanannya akan menjadi sangat tinggi.
Nah, ini yang perlu diperhatikan karena karakternya tidak hanya anginnya saja, tetapi dampak berupa banjirnya ya dan longsor ini yang perlu kita pantau terus.
Baik, terima kasih banyak Pak Agi Wandala yang merupakan Kepala Sub Bidang Peringatan Dini Cuaca BMKG.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.